Hingga kini Kepolisian Daerah Jawa Timur sudah menetapkan dua mucikari sebagai tersangka dalam kasus prostitusi online yang diduga melibatkan dua artis terkenal.
Sedang terhadap pelanggan, pihak kepolisian menyatakan pelanggan prostitusi online tidak bisa dikenai tindakan hukum karena belum ada aturannya.
Kabid Humas Polda Jawa Timur pun menyatakan saat ini polisi hanya bisa memeriksa pelanggan prostitusi yang dilakukan oleh artis sebagai saksi.
Untuk identitas pelanggan, polisi pun enggan mengungkap ke media karena aturan hukum yang menjerat pelanggan jasa seks tidak ada. Tidak ada pasal ya, tidak ada pasal regulasi undang-undang yang menyatakan bahwa ketika seseorang memakai daripada jasa daripada seseorang, terutama khusus kepada prostitusi ini dikenakan oleh undang-undang dan regulasi. Kita penegak hukum hanya menjalankan regulasi itu atau konstitusi itu. Tidak.
Dan tidak bukan bahwa sementara belum ada yang kita bisa menjerat kepada yang bersangkutan.
Kecuali begini, ternyata pelanggan itu menggunakan jasa daripada ini untuk seseorang lagi.
Dan dia menerima daripada bayaran itu atau komisi itu kepada orang lain yang dia berikan jasa daripada prostitusi itu, maka itu bisa kita jerat.
Sementara belum ada kita dapatkan itu.